Hari ini hari Jumat Pahing, tanggal 10 Haji, utai 10 besar.
Ya, diawali tanggal 1 hari Rebo dihitung sampai sekarang itu 10 tanggal 10.
Lah, kemarin ada yang mendaftar hari Senin Manis, hari Selasa Pahing, orang Aboge.
Itu Rebo Pon.
Nanti masalah korban itu dibagi daging secara tiap perseorangan.
Tidak boleh apa pilih-pilih. Ya, tiap serangan siapa saja itu ya dikasih daging.